Star Wars populer di kalangan lintas generasi.
Di Indonesia ada banyak komunitas Star Wars, salah satunya adalah 501st Legion Garuda Garrison Indonesia.
Yang dikenal sebagai kumpulan pecinta karakter antagonis atau Dark Force.
Komunitas Five Overs Legion tersebar di 61 negara dan berpusat di Amerika.
Established pada tahun 1997, saat ini sudah ada lebih dari 14.000 anggota seluruh dunia.
Dan di Indonesia terkumpul 41 member aktif. Tambahan sih yang pasti kita karena recognize dari Lucasfilm.
Kontak kita dulu untuk acara-acara mereka, launching, premiere film. Tapi itu nggak harus dari kita, nggak harus dari privilege kita. Tapi biasanya kita dikontak duluan. Terus yang mungkin yang lain ya biasanya community, apa, ketemu orang baru, dapat kenalan baru karena kita worldwide.
Yang paling berasa kalau kita ke overseas, ke negara mana pun yang ada Five Overs sudah kayak family.
Ternyata juga ada komunitas pecinta karakter protagonis Star Wars.
Atau the light side seperti Yoda, Luke Skywalker, atau Princess Leia.
Mereka bernama Rebel Legend Nusantara.
Tak kalah dengan Five Overs Legend,
Rebel Legend established di tahun 2000 dan memiliki 8.000 anggota.
Dan di Indonesia terdapat 6 member aktif.
Simpelnya sih kita komunitas berkostum yang bergerak dalam bidang charity.
Kita bekerja sama dengan Yayasan Onkologi Anak Indonesia.
Untuk apa ya, mencari sumbangan dan juga menghibur anak-anak yang

kostum yang digunakan adalah lima overs legion
Sama seperti Five Overs Legion, salah satu kriteria untuk bergabung adalah membuat satu kostum yang screen accurate.
Atau mirip persis dengan yang ada di film.
Malang.
Proses bisa memakan waktu lebih dari satu tahun dikarenakan kostum memiliki detail yang kompleks.
Seperti jenis bahan, bentuk, dan ukuran kancing yang sama, penempatan saku, dan juga warna yang digunakan.

Kostum yang dibuat kemudian akan diuji langsung.
Oleh penguji Rebel Legion di Amerika Serikat.

oleh penguji rebel legion di amerika serikat
In general, kebanyakan kostum itu udah ada makernya di mana-mana ya.
Walaupun of course banyaknya di US.
Jadi balik lagi tergantung kita mau kostum apa yang kita bikin.
Jadi ada beberapa, misalnya contohnya paling simple.
Helm saya deh yang ini, itu beli dari US. Jadi dia akan bikin, tapi itu kit. Jadi kayak anggapannya
Kalau kita bikin Gundam, itu kan datang masih plastikan tuh satu-satu, itu harus kita assemble.
Kita lem, kita cat, kita dempul. Nah, itu harus kita melakukan itu sendiri gitu. Nah, sekarang saya
Bersama Imperial Officer, TIE Pilot, dan juga Gunner. Penasaran kan untuk join the
Force dengan komunitas Star Wars Indonesia. Tim Liputan CNN Indonesia.